Jangan kau ambil kujang kembar itu.
Akhirnya, Rangga Buana yang mendapatkan kujang kembar itu. Hehehe.
Lihat Siliwangi, akulah orang yang berhasil mendapatkan kujang kembar itu. Sudah aku katakan.
Siliwangi, lawanlah aku. Akan kutunjukkan padamu kekuatan yang maha dahsyat untuk menghancurkanmu.
Apa yang akan dilakukan oleh Selir Kedasi terhadapku? Aku harus mencegah.
Jangan sampai pertahanan diriku dirusak olehnya.
Mantra kuno yang dapat menciptakan penjara gaib. Hahaha.
Jagat Dewa Batara.
Aku tidak bisa keluar dari penjara gaib ini.
Aku
Itu dia, ayo kita kejar.
Seperti aku harus bergabung dengan mereka.
Untuk menghindar dari Rai Surawisesa.

Aku
Kenapa berhenti mendadak, Den?
Kita harus periksa orang-orang itu.
Tidak ada Kian Santang di dalamnya.
Mana ada Kian Santang di situ, Den.
Kalau Raden mau periksa mah silakan saja sendiri ya.
Baik atuh kalau gitu, Raden.
Salah saya itu apa?
Aku ingin memiliki keponakanmu.
Dan dia harus menjadi istri simpananku.
Eh, Ki Lurah, dengerin ya.
Kalau ada apa-apa dengan ponakan saya.
Saya tidak terima.
Kau merasa perlu mengaturku.
Mayang Sunda harus datang menemuiku.
Dan menuruti semua kemauanku.
Termasuk menjadi istri simpananku.
Ki Lurah kan sudah punya istri di kampung sebelah.
Kalau Ki Lurah kawin deui, kawin lagi.
Kesian, kurang perhatian itu istri.
Wanita cantik kan banyak.
Kenapa ponakan saya yang harus didemenin?
Nyi Mayang Sunda.
Adalah perempuan yang paling cantik.
Maka dari itu.
Aku hanya mau dia.
Jika dia tidak mau menuruti kemauanku.
Maka hari ini adalah hari terakhir.
Kau bernafas di dunia.
Ini.
Kasihan dengan kambing saya.
Bawa ikat kepalanya ke Mayang Sunda.
Ajak dia ke rumahku sekarang juga.
Jangan kau ambil kujang kembar itu.
Akhirnya, Rangga Buana yang mendapatkan kujang kembar itu.
Lihat Siliwangi.
Akulah orang yang berhasil mendapatkan kujang kembar.
Sudah aku katakan.